Jelang bulan Ramadan, PT KAI Daop 9 Jember mempersiapkan sebanyak 169.000 tempat duduk.
Pada 18 perjalanan kereta setiap harinya.
Dengan tujuan ke berbagai kota di Pulau Jawa.
Hingga Selasa siang, proses pemesanan tiket secara online untuk masa angkutan Lebaran 2023 masih terus berjalan.
KA-KA favorit yang di tanggal tersebut penuh itu KA Sri Tanjung, KA Wijaya Kusuma, KA Ranggajati.
Sekitar lebih 100%. Meski tiket kelima perjalanan.
Kereta api telah habis, PT KAI Daop 9 Jember masih belum melakukan penambahan rangkaian kereta.
Dari Madiun, Jawa Timur, menyambut masa angkutan Lebaran 2023, PT Kereta Api Indonesia Daop 7.
Juga menyiapkan sejumlah kereta api tambahan.
Total tempat duduk kereta api tambahan yang berangkat dan melewati wilayah Daop 7 Madiun.
Bertambah sebanyak 55.000 tempat duduk atau rata-rata 3.
408 tempat duduk per hari.
Kereta api tambahan tersebut tersedia untuk perjalanan relasi favorit Blitar Jakarta PP.
Blitar Bandung PP, Malang Gambir PP, Yogyakarta Surabaya PP, dan rute lainnya.
Menambah perjalanan di berbagai rute dan kelas untuk mengakomodir.
Tingginya minat masyarakat guna mudik menggunakan kereta api pada momen Lebaran 2023.
Pemesanan tiket dapat dilakukan.
Melalui aplikasi KAI Akses, serta mitra penjualan resmi yang bekerja sama dengan KAI.
Sementara loket di stasiun hanya melayani penjualan tiket Go Show.
Mulai 3 jam sebelum jadwal keberangkatan kereta api.
Tim Liputan CNN Indonesia.